Agar sapi terlihat bersih, cantik, dan juga menarik.
Para peternak sapi atau penjual sapi harus membuat hewannya tampak menarik dan sehat.
Caranya dengan memandikan ke salon sapi.
Salah satu pemilik salon sapi di Pasar Hewan Jelok, Cepogo Boyolali mengatakan,
Salon sapi miliknya kian laris mendekati Hari Raya Idul Adha.
Dalam sehari ia bisa memandikan lebih dari 40 ekor sapi.
Untuk jasanya per ekornya dipatok dengan harga antara Rp15.000 hingga Rp35.000.
Sehari itu bisa membersihkan berapa sapi, Pak? Ya kisaran 35 sampai 40. 40 sapi. Gitu. Banyak, Pak, yang ke sini. Ya alhamdulillah, Pak. Ini meningkat nggak jelang Idul Adha ini, Pak? Ya ini kan masih baru, Pak, baru 6 paing ini kan meningkat terus. Meningkat terus. Salah satu
Pelanggan salon sapi mengaku menggunakan jasa salon sapi untuk memikat para pembeli.
Dan meningkatkan harga jual sapi miliknya.
Dengan sapi yang bersih, maka akan terlihat apakah sapi tersebut memiliki cacat atau tidak.
Selain itu, harga jualnya bisa naik antara Rp100.000 hingga Rp500.000.

Kebijakan pemberlakuan PPKM darurat berdampak bagi perekonomian rakyat.
Namun tetap saja para pembeli dan penjual memadati pasar hewan terbesar di Boyolali ini.
Kartika Bagus, Boyolali, Jawa Tengah.